Virus COVID-19 subvarian Omicron XBB telah terdeteksi di Indonesia.
Warga pun diminta jangan lengah dan tetap waspada dengan memperkuat protokol kesehatan.
Terutama tetap menggunakan masker.
Lantas bagaimana sebaran subvarian XBB di Indonesia?
Berikut data yang berhasil kami himpun dari tim Litbang CNN Indonesia.
Menurut juru bicara Kementerian Kesehatan,
Varian XBB pertama kali terdeteksi pada seorang perempuan berusia 29 tahun.
Yang baru saja kembali dari Lombok pada 26 September.
Pasien itu dinyatakan sembuh pada 3 Oktober setelah menjalani isolasi.
Tercatat hingga 27 Oktober kemarin sudah ada 4 orang yang ditemukan terpapar subvarian XBB.
Tiga pasien asal Jakarta dengan 2 pasien transmisi lokal dan 1 pasien transmisi luar negeri.
Sisanya adalah satu pasien dari Surabaya dengan transmisi luar negeri.
Subvarian XBB ini merupakan keturunan varian Omikron.
Di mana huruf X dalam XBB bukanlah nama resmi.
Pemberian Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO.
Melainkan singkatan dari rekombinan.
Atau salah satu varian yang diamati untuk virus.
Sedangkan untuk BB merujuk pada tampilan kronologis.
Gejala subvarian XBB sama dengan COVID-19 yang disebabkan subvarian lainnya.
Seperti batuk, kemudian pilek, serta demam.
Dan sejauh ini para ahli mengatakan bahwa gejala yang muncul
Akibat subvarian 1 ini umumnya cenderung ringan.
Kemudian terkait dengan kriteria.
Subvarian XBB ini cepat menular, akan tetapi tingkat fatalitasnya
Tidak lebih parah dari varian Omicron.